Pada tanggal 2 Oktober 2020 dengan menyelenggarakan hybrid fashion show secara virtual.
Dalam pagelaran fashion show bertajuk Karisma Batik 2020 ini,
Ditampilkan karya-karya 8 pengusaha kecil dan menengah.
Yang telah dikurasi oleh kurator batik Indonesia.
Dan menampilkan koleksi khusus untuk Hari Batik Nasional.
dari Purana Indonesia dan Danjyo Hyoji.
Maka bertepatan dengan Hari Batik Nasional tanggal 2 Oktober,
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Berkolaborasi dengan Yayasan Batik Indonesia.
Pagelaran Karisma Batik 2000.
Bangga pakai batik.
Kita akan menyaksikan karya-karya indah.
Dari 8 jenama terpilih.
Yang telah lolos kurasi dari 104 jenama terdaftar.
Bersama dua jenama kebanggaan Indonesia,
Yang secara khusus juga akan menampilkan koleksi batiknya.
Kedelapan pemenang terpilih menampilkan
Desain baju Pret a Porter.
Atau baju siap pakai dengan desain batik yang modern.
Dan memiliki konsep yang unik.
Terdapat juga baju olahraga yang dihiasi.
Motif batik desainer Fania Gunawan.
Dari Kasih Batik Activewear.
Uniknya, salah satu merek juga membuat kreasi.
Desain batik baru yakni batik yang bermotifkan.
Virus Corona, karya Agus T. Santosa dari Apikmen.
Ada juga batik dengan motif aksara incung.
Aksara tertua di Nusantara.
Karya desainer Meka dari Batik Marindau.
Desainer kebanggaan tanah air Nonita Respati.
Dari Purana Indonesia hadir menceritakan inspirasi.
Di balik koleksi khusus Hari Batik Nasional.
Nah, sebenarnya inspirasinya adalah di tahun 80-90 itu.
Yang namanya batik Prada atau batik dengan aksentuasi emas.
Itu kan sempet hits ya.
Dan memang dia itu sifatnya lebih seremonial dan formal.
Nah, kali ini Purana ini ingin menampilkan kembali.
Kejayaan Batik Prada dengan gaya yang lebih muda juga.
Lebih fresh dan tentunya pengennya lebih menyapa.
Semua segmentasi umur.
Dengan desain baru yang kontemporer.
Dan tak lepas dari teknik batik yang terus dilestarikan.
Para desainer mengharapkan anak muda untuk lebih tertarik.
Mengenakan batik untuk melestarikan budaya Indonesia.
Diah Ayu Lestari, Egy Agung, Jakarta.